Ditolak maupun diterima, Badan Pengawas Pemilu harus siap melakukan pengawasan di seluruh tahapan.
Ditolak maupun diterima, Badan Pengawas Pemilu harus siap melakukan pengawasan di seluruh tahapan yang ada.
Jadi kita nggak, ini diterima, jangan hanya terima, kan bisa ditolak juga.
Nah, jadi di situ ya kita harus siap, namanya penyelenggara pemilu ya ketika ditugaskan perintah undang-undang dan perintah pengadilan.
Maka penyelenggara pemilu wajib untuk mengikuti perintah tersebut.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.